Sekarang aku sudah bisa bertemu dengan Bunda.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah pertemukan aku dengan ibunda, ya Allah.
Jika dia tidak kembali setelah matahari terbenam, kepalamu aku penggal.
Hari ini adalah hari keberuntunganku. Aku tidak perlu lagi mengotori tanganku untuk membunuh.
Siliwangi. Cukup aku cegah saja pemuda itu kembali ke tempat ini sebelum matahari tenggelam.
Kalau ada Neng Andini ya, kita nggak bakalan susah kelaparan kayak gini. Tinggal cabut aja bulunya.
Pasti jadi makanan. Nenek-nenek itu? Ah, paling juga kalau dicabut jadi pisang. Pisang kali-kali.
Cabut satu jadi pisang. Emangnya kita teh monyet? Duh, ya ya wae. Kumaha tuh, Keman? Raden, boleh paman minta izin?
Lapar, Raden, mau cari makanan di sana ah. Silahkan, Paman. Aku akan tunggu di sini, Paman. Si Kasep.
Pengertian aja. Papa teh. Baik kalau gitu ditinggal dulu sebentar ya. Tinggalin dulu ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Ayam aduh. Dapat gimana? Malah kena kotoran kelinci.
Kamu mah gede miliknya, euy. Tiap hari nginjepin tai kebo. Bukan nginjek, ini mah kena tangan. Ada-ada aja dasar deko.
Min, dapat, Min. Ayo, ayo, ayo. Oh, dapat, oh, dapat, oh, dapat, oh, dapat.
Saya tidak akan menyia-nyiakan kepercayaan ini.
Aku tidak mengambil keputusan yang salah.
Berani sekali kau menghalangiku.
Buat apa kau menghalangiku?
Aku sudah bukan lagi kaki tanganmu.
Tapi kamu harus tetap patuh pada perintah.
Kau sudah meninggalkanku.
Untuk mencari keselamatan sendiri.
Buat apa aku patuh padamu lagi?
Kamu harus patuh pada perintahku.
Dan menjadi anak buahku.
Hah? Tidak usah memaksaku.
Kalau kamu tidak mau mengikuti perintahku.
Maka seluruh kekuatanmu akan aku serap.
Aku akan ikuti perintahmu.
Sekarang tugasmu adalah.
Mencari pemuda yang bernama Barta.
Bunuh dia sebelum matahari tenggelam.
Cepat Mahesa, tunggu apa lagi?
Itu, Bunda.
Alhamdulillah.
Aku sangat rindu sama Bunda.
Sekarang aku sudah bisa bertemu dengan Bunda.
Terima kasih ya Allah.
Aku rindu sekali dengan Bunda.
Akhirnya aku bisa menguasaimu, Kian Santang.
Kamu dapat kelinci, saya dapat kotoran.
Siapa yang berani main-main denganku?
Saya pendekar lucu ti Panjalu.
Kalian harus diberi pelajaran.
Akhirnya tali gaib ini lepas juga.
Sekarang aku harus keluar dari sini.
Dan aku harus mencari guru.
Kasihan Paman Aman dan Paman Amin.
Mereka kewalahan menghadapi Nyi Gelis.
Ilmu Nyi Gelis ternyata cukup tinggi.
Tolong lindungi kami ya Allah.